Arus mudik di Tol Palimanan Kanci, Jawa Barat Minggu pagi terpantau ramai lancar.
Sedangkan jumlah kendaraan pada arus balik kendaraan yang mengarah dari timur ke barat.
Yang memasuki gerbang tol Palimanan terus mengalami peningkatan.
Untuk mengurai antrean kendaraan, pihak operator tol membuka satu lajur kontraflow.
Serta membuka 21 gerbang transaksi dari 26 gerbang yang terdapat di gerbang tol Palimanan.
Sementara itu arus balik di Jalan Raya Palimanan terpantau ramai lancar.
Sementara itu banyak pemudik kendaraan roda 2 yang memilih untuk berangkat lebih pagi.
Untuk menghindari kemacetan serta terik matahari guna menjaga kondisi badan selama di perjalanan.